Same time, we see the image of Jesus in them. I wish I never had to do such a manger. I wish we don't have a genocide in our land, but this is the reality. Reruntuhan.
Pelajaran, nggak ada libur-libur tertentu juga.
Itu dengan online kita bisa mendapatkan produk atau barang yang sama.
Sehingga penyu hijau tadi kalau sudah menetas jadi tokek lucu, kecantik.
Pulang bisa bawa banyak dong Bu kalau dapat bantu. Ya, alhamdulillah.
Makanya atlet come first, jadinya latihannya jam 2 pagi.
Mencari korban lainnya yang terjerat dari kasus penipuan Rihana Rihani.
Jadi saya melihat bahwa, dan jangan lupa bahwa Jawa Timur ini menyumbang sekitar 1/6 dari perekonomian di seluruh Indonesia.
Ini yang selalu sampai hari ini pun gue kalau nonton videonya juga.
Suka dukanya yang dirasakan apa saja?
Emang kita mau jadi pemain besi gitu.
Yang mungkin sudah melaksanakan jalur mandiri.
Rempah seperti kunyit, lengkuas, jahe, bawang putih, dan bawang merah. Selain
Teknologi akan terus berkembang.
Halo, selamat sore Pak Darwoto.
Selama misalnya contoh ke peraturan nomor 50 dari Kementerian Perdagangan.
Juga sudah terlibat dari.
Gue udah cocok sama Aspak. Jadi gue gak pernah sedikit pun untuk kayak kepikiran kayak gue mau pindah tim, enggak.
Kawasan yang dikenal sebagai tempat nongkrong anak muda ini berjejer distro atau toko pakaian yang menjamur di sepanjang Jalan Tebet Utara Dalam.
Di pariwisata berbasis kesehatan atau health tourism.
Biasanya dokter akan melakukan pemeriksaan whole genome sequencing.
Berarti kalau Kak Putri terus Kak Ambar itu apa?
Jadi hilal dan ada organisasi sendiri yang memang menentukan kalau misalkan memang hilal sudah terlihat itu di tanggal 21.
Kita masukin bawang putihnya ya.
Nada yang pertama sama nada yang di bait kedua itu biasanya beda.
Dan itu mengunci Nathan Tjoe-A-On dan juga Ivar Jenner.
Bagi banyak orang, kondisi ini dapat membaik dengan pengobatan.
Kemarin 2022 6, mudah-mudahan tahun sekarang ya 0.
lo tau dia pemain yang banyak pengalaman
Pengenjotan vaksinasi pun dilakukan dengan menjadikan sertifikat vaksin sebagai syarat perjalanan.
Nggak bisa memperjuangkan gue gini-gini.
Dan nemu satu hidangan yang unik, yaitu mie ayam dengan wadah pangsitnya.
Kemudian juga mungkin sesak napas yang agak banyak ya.
Nanti juga dari koordinasi yang kita lakukan dengan penyidik.
Misalkan penerbangan Garuda Indonesia, Scott, bahkan Singapore Airlines.
Mungkin, tapi kalau nggak ada COVID pun juga mereka nggak ada budaya takbiran juga sih di sini.
Nah, itu yang ingin kami restore di tim 8.
Ya kan salah satunya juga kita tidak ingin, kita ingin menurunkan angka kecelakaan ya.
Ini tidak boleh ditoleransi menurut saya.
Mungkin dapat menambahkan Dr. Salut.
Saking banyak cintanya gitu terus akhirnya.
Dalam perkembangannya, pesantren Al-Kafi Somalungu yang awalnya hanya pesantren salaf yang mengajarkan tentang agama Islam.
Jadi bisa didapatkan manfaatnya untuk kesehatan.
Yang bisa dimuliakan itu oleh para umat.
Itu pas latihan mau berangkat Final Four Kobatama.
Nah, itulah kenapa biasanya kalau kita mendapati pasien-pasien dengan kecemasan gitu.
Malang itu waktu itu ke air terjun Mandakaripura, lalu ke Baluran, lalu ke Ijen, sampai lagi ke Jakarta gitu.
Or gift to a friend, we'd love to receive it in charity because we'll be able to find a good home for it.
Dari penjelasan-penjelasan yang ada jika dikaitkan dengan seleksi secara mandiri.
Tapi lapangan lapangan hijaunya bareng gak itu smp sma?